Tidak ada pilihan lain.
Memang sebenarnya ada yang mengincar kita.
Tapi siapa dalang dibalik itu semua?
Kita tidak tahu.
Tapi untuk Alina.
Saya akan mengajar dia bersama Sekar.
Dan Ki Maung akan membantunya.
Terima kasih ya, Kak.
Apa yang mereka bicarakan?
Ayah, ibu, dan Maci Karina.
Kenapa jadi aneh gini ya?
Oke, bentar lagi kan sih.
Ya udah boleh.
Ya sudah kalau gitu.
Aku mau membangunkan Alina dulu. Ayo, sarapan.
Iya, Bun, ntar lagi.
Alina, ini udah pagi.
Tidak, tidak, itu terlalu lama.
Menit lagi, 5 menit lagi, Bun. Please.
Tidak ada, Alina.
Bunda bilang bangun, sekarang bangun.
Oke.
Ini kekirim loh, Bun, tapi kok nggak dibales ya?
Apa belum bangun?
Nyebelin banget sih.
Kamu itu bangun tidur malah langsung main handphone.
Ya, abis kan ini Sakti nggak bales.
Abis itu Sakti gak angkat teleponnya.
Kalau Sakti kenapa-napa gimana, bahaya.
Kok handphone aku mati sih?
Orang tadi baterainya full kok.
Sudah, pokoknya sekarang kamu mandi.
Bunda tunggu di ruang makan ya.
Ya aneh banget nih handphone kan bagus.
Gak pernah ngedep.
Kenapa sih latihannya mesti di sini?
Karena di sini adem, Kay.
Kamu itu main handphone terus, simpan tidak handphone kamu?
Katanya kita mau olahraga.
Kan cuma kamu sama Alina aja yang olahraga.
Ibu sama ayah di sini jadi penonton.
Loh, kok gitu sih?
Ayah juga tadi bilangnya mau olahraga.
Udah sekarang kalian ikuti makcik kamu.
Ayah sama ibu di sini saja ngeliatin.
Sekarang aku akan memberi kalian jurus-jurus dasar.
Dan juga latihan pernafasan tenaga dalam.
Bun, ini kan masih pagi.
Badan Alina masih pegel-pegel.
tidakkan ringan ringan aja ya
Ya, tidak ada alasan. Kamu tetap harus ikut, mengerti?
Iya, Alina, jangan males-malesan. Kita udah terlanjur di sini.
Baiklah, sekarang kalian ikuti gerakanku ya.
Buka kaki kalian seperti ini.
Lalu turunkan badan kalian.
Alina, bukan seperti itu.
Ini badan kamu harus tegak. Tahan.
Lebih kuat lagi.
Kaki kamu juga buka lagi.
Kaki kamu yang kuat, yang kuat.
Jalan tuh udah pegel.
Masa kayak gini doang sih gak seru banget.
Dan sekarang kalian harus tahan posisi kalian seperti ini.
Jangan gerak selama 1 jam.
Alina gak mau kayak gini sejam, pegel banget.
Alina, kalau kamu masih banyak protes, Bunda akan menaikkan waktunya menjadi 2 jam.
Kamara, aku titip Alina pada Kamara ya.
Karena aku tidak bisa lama-lama ada di sini.
Karena kalau aku terlalu lama ada di sini, pasti selalu saja dia memburu aku.
Sebenarnya aku juga takut untuk berangkat ke Jakarta, Kak.
Tapi tidak ada pilihan lain.
Memang sebenarnya ada yang mengincar kita.
Tapi siapa dalang dibalik itu semua, kita tidak tahu.
tapi kita tidak tahu
Tapi untuk Alina, saya akan mengajar dia bersama Sekar.
Dan Ki Maung akan membantunya juga.
Terima kasih ya, Kak.
Apa yang mereka bicarakan? Ayah, ibu, dan Maci Karina kenapa jadi aneh gini ya?
Oke, bentar lagi kan siang. Masa kita kayak gini sejam, gue pegal.
Sudah, lanjutkan saja pelan.
Sekarang aku akan menunjukkan kalian gerakan.
Dan kalian harus perhatikan dengan baik-baik.
Karena aku tidak akan mengulanginya lagi.
Mengerti? Perhatikan ya.
Ternyata Maci bisa silat ya.
Oke, ini bukan sesi tanya jawab. Sekarang kamu fokus saja sama latihan kamu.
Bunda, Bunda, Bunda, kita latihannya udah kan?
Lagian Alina juga udah capek mau mandi keringetan.
Jadi kamu capek? Kamu capek? Baiklah, kalau gitu sekarang kita pulang.
Yes, akhirnya pulang juga.
Jangan senang dulu, Alina.
Bunda mau sekarang kita semua pulang, tapi harus lari ke rumah.
Makcik, jarak dari taman ke rumah itu jauh sekali.
Bun, Bun, tadi kan Alina bilang Alina capek, ini kaki udah nyut-nyutan nih mau pulang.
Sudah, sudah, Alina. Bunda tidak mau menerima keluhan apa pun dari kamu.
Om Doko tiba-tiba kejam banget sih sama kita.
Maafin kita, Alina. Kita nggak bisa bantuin kamu. Kita udah diancam sama ibu kamu.
Tante, Om kok pergi sih? Tungguin!
Kenapa? Kamu mau Bunda suruh kamu lari sambil megang batu, kamu mau?
Apa yang harus saya lakukan sekarang?
Saya harus cepat-cepat keluar dari siko.
Saya harus menyelamatkan.
Enggak, enggak, enggak.
Saya tidak akan biarkan mereka jadi target Mr. Hudson.